Hambamu ini. Apa yang harus aku lakukan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, Syifa anak mama, kok belum tidur? Kamu kok baru pulang sih, Bel? Udah jam segini. Iya, tadi kerjaan lumayan rame banget. Ya udah aku bersih-bersih dulu ya. Abis itu aku tidurin Syifa. Ya. Bel, Kenapa sih, Ti? Kamu pendarahan. Ya, tadi

Suami macam apa aku ini? Aku harus tanya ke Raina. Kalau perlu.
Kasih tahu sama Afif.
Ya ampun, Afif.
Tangan kamu kenapa?
Luka aku ini gak seberapa.
Yang terpenting sekarang adalah.
Di mana Bella berada.
Aku ingin ketemu sama dia.
Hari ini aku melihat Bella kerja di sebuah kafe.
Diinjak harga dirinya sama orang lain.
Dan dia diam aja.
Itu semua dia lakukan karena dia ingin mendapatkan uang.
Aku nggak tega, Kak.
Aku nggak tega melihat istriku seperti itu.
Mau bagaimanapun juga.
Bella itu adalah istriku.
Dan Syifa itu adalah anak aku, Kak.
Walaupun tes DNA tidak membuktikan itu semua.
Tapi perasaanku mengatakan bahwa mereka adalah istri dan anak aku, Kak.
Tapi tangan kamu luka.
Kakak obatin dulu ya tangan kamu ya.
Lukaku ini gak seberapa, Kak.
Ada luka yang lebih dalam, Kak.
Yang lebih sakit aku rasa.
Hatiku hancur melihat keadaan istriku.
Seperti itu.
Aku sangat khawatir sama Bella dan juga Siva.
Tolong beritahukan di mana Bella dan Syifa.